Prahara di tubuh Partai Demokrat kian memanas. Hari ini KLB Demokrat versi Sumatera Utara menetapkan Moeldoko sebagai Ketua Umum Partai Demokrat versi KLB dan Marzuki Alie sebagai Ketua Dewan Pembina.
Betulkah Partai Demokrat kini di ujung tanduk setelah pecahnya kepemimpinan di tubuh partai itu?
Kita akan berbincang dengan Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Mallarangeng. Selamat malam, Bang Andi.
Kemudian kita masih menunggu nanti perwakilan dari KLB Demokrat versi Sumatera Utara, Max Sopacua, yang nanti akan bergabung sesaat lagi, dan juga Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Kira. Selamat malam, Bang Andi. Ketemu lagi kita.
Selamat malam, Mas Adi.
Oke, baik. Menarik apa yang terjadi hari ini. Saya ke Bang Andi terlebih dahulu.
Sudah ada pernyataan resmi dari Ketua
Partai Demokrat, Mas AHY, petang tadi. Pertanyaan pertama saya, apakah ketika membaca gerak-gerik ada pergerakan begitu? Kita tahu dalam 1-2 hari ini banyak sekali informasi yang beredar bahwa akan segera dilakukan KLB.
Pada saat detik detik itu Partai Demokrat melakukan langkah apa, Mas Andi?
Loh, kita kan sudah mengantisipasi sejak awal.
Bahwa Pak Muldoko di belakangnya gerakan untuk mendongkel kekuasaan yang saya ini.
Ini elemen kekuasaan yang selalu kita katakan itu. Ini bukan soal internal Partai Demokrat.
Tapi ada elemen kekuasaan yang kemudian bersekongkol dengan orang orang yang mau jual jual partai ini.
Dan kemudian mereka akan membuat KLB abal-abal.
Dan itu kabel abal, kenapa dibilang abal-abal?
Karena tidak sesuai dengan ADRT.
Tidak sesuai dengan konstitusi partai.
Di dalam ADRT dikatakan bahwa yang bisa kalau membuat KLB itu syaratnya adalah ada persetujuan dari 2/3 ketua DPD.
Ya, ada separuh dari DPC dan ketuanya ya yang pemilik hak suara.
Dan ada kemudian juga persetujuan dari ketua majelis tinggi.
Penyelenggaranya adalah DPP Partai Demokrat.
Ini empat-empatnya tidak ada.
Tidak satupun ketua DPD yang hadir dalam KLB.
Karena itu kita tahulah ini model KLB awal-awal.
Lalu kemudian mereka karena kekuasaan dan uang.
Sejak awal dikatakan oleh Pak Muldoko.
Karena itu bohong Pak Muldoko sejak awal.
Sekarang kan ketahuan apa yang kami katakan sejak dulu benar.
Ini elemen kekuasaan yang mau melakukan intervensi dengan menggunakan perilaku kekuasaan lama gaya Orde Baru.
Oke, Bang Andi, tunggu dulu.
Tadi Bang Andi bilang ini karena faktor kekuasaan dan juga uang.
Siapa kemudian yang berada di balik penyandang dana KLB yang saat ini berlangsung di Sumatera Utara?
Tanya Pak Muldoko lah.
Info dari Bang Andi?
Semua diiming-imingi uang.
Ada yang 100 juta, ada 200 juta.
Dikasih panjar dulu, nanti dilunasi kalau KLB.
Nanti kemudian setelah ini mereka akan menuju ke Kumham.
Di Kumham meminta disahkan, ya. Kan.
Sejak awal Pak Muldoko kan mengatakan didukung oleh Pak Lurah.
Didukung oleh Kumham.
Dan segala macam.
Lalu, tapi kan kita masih percaya bahwa ada integritas di Kumham itu.
Gampang kok melihatnya.
Apakah itu abal-abal atau bukan?
Daftar yang hadir itu lihat aja siapa nama-namanya.
Dan kemudian dibandingkan dengan daftar pengurus Partai Demokrat.
Ketua-ketua DPC, ketua-ketua DPD, dan sebagainya.
Dan dilihat.
Tadi nggak bisa bicara kok, nggak bisa jawab.
Itu pun nama ketua DPD.
Ada yang hadir apa tidak?
Cuma yang kita prihatin adalah.
Ini KLB abal-abal ini tidak ada izin dari Polri.
Tapi kok dibiarkan?
Bahkan seperti diprotek, dijaga supaya tidak bisa diganggu.
Nah, ini kami mempertanyakan.
Gaya ini harus begini ke demokrasi Indonesia, kembali ke masa lalu zaman Orde Baru.
Oke, saya ke Mas Adi dulu komentarnya.
Sambil menunggu tersambung dengan perwakilan ataupun inisiator KLB.
Yang saat ini masih berada di Sumatera Utara.
Mas Adi Pray, menarik ya, menorehkan sejarah Partai Demokrat ini.
Baru kali ini orang luar kemudian menyalip dan langsung menduduki posisi top.
Di partai politik tersebut.
Bukan hanya orang luar yang kemudian mengambil alih partai.
Atau mencoba untuk membelah partai politik.
Tapi ini.
Adalah pertama kali dalam sejarah politik di Indonesia.
Mantan Presiden Republik Indonesia dua periode tidak terlampau dihargai.
Ini menurut saya ini bukan soal Demokrat, bukan soal AHY.
Saya khawatir apa yang terjadi pada hari ini pada Demokrat.
Akan terjadi pada partai partai yang lain.
Akan terjadi kepada mantan mantan presiden yang lainnya.
Karena ini sudah ada yang memulai, Elvira.
Ini yang saya khawatirkan bahwa kualitas demokrasi kita itu buruk.
Karena tidak menghormati.
Seorang yang sudah berjasa pada hari Republik ini.
Ini yang saya selalu wanti-wanti ke teman-teman.
Sekali lagi ini bukan Demokrat.
Karena soal kudeta partai itu bisa terjadi kepada partai mana pun.
Kemudian soal penghargaan terhadap mantan presiden.
Itu juga tidak akan terjadi hanya pada persoalan SBY.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang sebenarnya saat ini itu bola panasnya ada di pemerintah.
Kalau kita yang melihat dari jauh persoalan lahan Demokrat.
Atau KLB versi apa namanya Muldoko gitu ya.
Prinsipnya pemerintah itu jangan partisan.
Pemerintah memang harus netral betul melihat persoalan ini dengan jernih.
Karena publik memplotote ini dengan detail.
Siapa yang sebenarnya sesuai dengan ADART.
Siapa yang tidak sesuai dengan ADART.
Saya mencoba untuk memberikan satu argumen.
KLB yang saat ini dilakukan di Sumut.
Itu kalau mengacu.
Oke, tampaknya komunikasi kita dengan Mas Adi terputus.
Kita akan coba untuk menyapa.
Bang Andi, komunikasi kita dengan Mas Adi terputus.
Oke, masih clear ya.
Jika tadi kemudian disebutkan oleh Mas Adi bahwa
Ini sesuatu yang baru begitu.
Ada langkah-langkah yang harus diambil pemerintah, posisinya netral.
Dan lain-lain kan.
Kita tahu beberapa waktu sebelumnya juga Pak SBY mengeluarkan statement bahwa.
Percaya dengan pemerintahan ataupun dengan Pak Jokowi.
Tidak ikut cawe-cawe dalam urusan internal Partai Demokrat.
Apakah memang ada komunikasi antara Pak SBY dan Pak Jokowi membahas hal ini?
Atau sama sekali relatif tidak ada?
Justru itulah pada waktu itu kan kita.
Ketua Umum AHY.
Menulis surat kepada Pak.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Kita ketua umum menanyakan.
Apa benar bahwa
Disampaikan kepada kader-kader kami yang ditemui.
Dibujuk-bujuk untuk mendukung KLB.
Apa benar Pak Muldoko ini
Didukung oleh Pak Lurah.
Pak Lurah tentu maksudnya Bapak Presiden.
Dan juga di Pak Muldoko.
Mengatakan didukung oleh menteri-menteri yang lain.
Menteri Hukum dan HAM.
Waktu itu Pak Presiden.
Tidak mau menjawab dan kemudian.
Menseknek mengatakan bahwa.
Tidak perlu dijawab karena ini masalah internal.
Ini bukan masalah internal.
Di dalam masalah internal itu ada mekanismenya.
Sudah ada Dewan Kehormatan.
Ada mahkamah partai.
Tapi ini ada elemen kekuasaan.
Yang berada dalam lingkaran kepresidenan.
Ya, yang mencoba mengintervensi.
Ingat tahun 96.
Dari kursi ketua umum PDI lama.
Dan kemudian karena didukung oleh pemerintah.
Sehingga karena tergusur itu.
Ibu Megawati kemudian membuat PDIP.
Ini kembali lagi model begini ini.
Ini kembali jarum.
Kita sudah melakukan reformasi.
Menuju era demokrasi.
Tapi kemudian orang yang berada.
Dalam lingkaran kepresidenan.
Sekarang kembali lagi memainkan.
Kepada partai orang lain.
Yang berseberangan dengan pemerintah.
Tentunya kalau ini dilakukan.
Pasti arah politik Partai Demokrat.
Kita sekarang berada di luar pemerintahan.
Kalau Pak Muldoko jadi ketua.
Pasti mendukung pemerintah.
Ya, kita kan bertanya-tanya.
Bagaimana membedakan antara Muldoko KSP?
Yang jabatan politik.
Dengan Muldoko pribadi.
Yang melakukan gerakan-gerakan politik.
Susah untuk membedakannya.
Berarti memang dari awal.
Antisipasi sudah ada.
Atau memang kebobolan?
Strategi yang diterapkan.
Oleh teman-teman yang sekarang menjadi.
Inisiator KLB Demokrat.
Ini lebih taktis begitu.
Karena mereka mengklaim bahwa saat ini.
Pemilik suara berada di.
Kalau kebobolan malah kami.
Sejak awal kita antisipasi dan kita buka ke publik kok.
Ada orang mengatakan, wah jangan-jangan ini settingan.
Sama sekali tidak.
Sejak awal kita sebut namanya Muldoko.
Jadi dan ternyata benar kan sekarang ini.
Akan saya tidak ketemu.
Gerakan pengambil alihan.
Kepemimpinan di Partai Demokrat.
Jadi ternyata benar juga kan.
Tapi mereka memang nekat.
Karena merasa di backup oleh kekuasaan posisi Muldoko.
Itu sebagai KSP.
Dan kemudian uang.
Udahlah, mereka diiming-imingi.
Ini udah semua udah tahu.
Nggak dibantah juga.
Pertanyaannya adalah apakah.
Mau mengakui KLB abal-abal semacam ini.
yang abal abal ini bisa dilangsungkan bahkan
di jaga jangan sampai diganggu
Ini bisa dilangsungkan.
Bahkan dijaga jangan sampai diganggu. Oke.

Baik, baik. Kita sudah tersambung dengan Mas Adi Prayitno.
Thomas tadi sempat mengatakan saat ini bola panasnya berada di pemerintah.
Ya, saya ingin tegaskan bahwa bola panas soal dualisme Partai Demokrat ini ada di pemerintah, di Menkumham.
Kenapa saya sebut dualisme?
Karena memang faktanya ada KLB yang kemudian menjadikan Muldoko sebagai ketua umum baru di luar AHY.
Itu fakta politik yang menurut saya tidak bisa dibantah.
Nah, ke depan nanti ini kan soal legalitasnya akan dipertaruhkan di Menkumham.
Karenanya bola panas ini ada di Menkumham, di mana publik berharap bahwa pemerintah melalui Menkumham tidak partisan.
Dan melihat persoalan soal dualisme Partai Demokrat ini dengan jernih.
Tentu berdasarkan pada ADART yang ada.
Kalau mengacu pada ADART Partai Demokrat yang apa namanya dihasilkan melalui Kongres tahun 2020 misalnya.
Itu jelas sebenarnya bahwa KLB yang terjadi saat ini itu jelas ilegal.
Karena tidak melalui sejumlah prosedur yang sudah ditentukan.
Misalnya harus melalui persetujuan majelis tinggi, ketua umum, 2/3 dari pengurus tingkat satu dan tingkat dua.
Artinya dalam konteks ADART tahun 2020 yang dilahirkan di Jakarta.
Maka KLB versi yang saat ini, di mana itu lupa saya, itu adalah ilegal.
Ini yang kemudian ingin diharapkan oleh publik bahwa di sinilah kejernihan seorang Menkumham.
Pemerintah dalam konteks ini diuji.
Tapi kan sering kali soal SK Menkumham ini melampaui batas batas legal formal apa yang kita pahami.
Yang dari jauh.
Misalnya soal posisi Pak Muldoko sebagai KSP saat ini.
Selalu dikait-kaitkan dengan pemerintah dan kekuasaan.
Ada hal hal lain yang kemudian tidak bisa dijelaskan dalam konteks legal konstitusional soal.
Siapa yang sebenarnya akan mendapatkan legalitas SK Menkumham itu?
Yang kedua yang paling penting selain soal legalitas Menkumham itu.
Saya tadi sempat ngomong ke Bang Andi.
Ini bagaimana cara memagari pengurus pengurus inti Partai Demokrat tingkat 1, tingkat 2.
Dan bahkan tingkat pusat untuk tidak lompat pagar dengan iming iming ya.
Kemudian ini justru membuat partai pendukung AHY, loyalis AHY ini gembos.
Karena rata-rata pemain-pemain partai ini pikirnya pragmatis.
Kalau tetangga sebelah agak hijau rumputnya, mereka lebih tertarik.
Misalnya. Ini yang kemudian menjadi pertarungan politik ke depan soal SK Menkumham.
Dan kuat-kuatan bagaimana memagari pengurus-pengurus inti yang saat ini.
Yang sudah menyatakan loyalitasnya terhadap AHY sebagai ketua umum.
Saya kira di situ konteksnya.
Sudah cukup kuat belum Bang Andi sehingga tidak melirik rumput tetangga yang lebih hijau begitu ya Mas Adi?
Kita akan lanjutkan diskusi ini.
Usai jeda tetap bersama kami di Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih membahas mengenai dualisme di Partai Demokrat pasca.
Diangkatnya Muldoko sebagai Ketua Umum Partai Demokrat versi KLB yang berlangsung hari ini.
Kita akan melihat bagaimana suasana di arena Kongres yang berlangsung di Sibolangit, Sumatera Utara.
Informasi terakhir yang kami terima.
Muldoko saat ini sudah berada di area sekitar Kongres.
Kami nanti akan coba update informasi terkini.
Dari sana dan juga menunggu hadirnya perwakilan ataupun inisiator dari KLB.
Max Sopacua yang sebelumnya sudah menyampaikan kesediaannya untuk ikut dalam diskusi malam hari ini.
Saya lanjut lagi ke Bang Andi.
Ada PR berat begitu.
Saat ini saja genderang perang sudah ditabuh.
Masih ada waktu panjang tampaknya untuk kembali membentuk Demokrat seperti sedia kala.
Apa strateginya kemudian sehingga menjaga parameter ini agar para DPD tidak melirik?
Tadi Mas Adi bilang tidak melirik rumput tetangga yang lebih hijau.
Justru sekarang ini kader-kader Demokrat ya di seluruh Indonesia semakin solid.
Mereka diserang dari luar oleh elemen kekuasaan.
Jadi ini sudah jelas bahwa mereka bermain-main dengan kekuasaan dan uang membuat kita semakin solid.
Nah, memang kemudian akan ada yang menjadi krusial adalah ketika mereka ini mulai meminta mendaftarkan diri ke Kumham.
Dan kita lihat apakah Kumham kemudian mengesahkannya atau tidak.
Karena mereka memang abal-abal.
Pelaksanaan KLB yang sekarang ini dasarnya harus dengan ADRT 2020.
Bukan ADRT yang sekarang baru dia bikin itu.
Nah, kalau itu menggunakan ADRT 2020, Kongres kelima itu, pastilah dia itu abal-abal.
Karena tidak ada.
Itu pun ketua.
tepun ketua dpd yang hadir
Bayangin seluruh Indonesia.
DPC DPC hanya segelintir yang hadir.
Lalu mereka mengambil mantan mantan pengurus.
Pengurus tidak jelas.
Lalu kemudian dipakein jaket Demokrat.
Lalu disuruh berdiri, berdiri.
Hahaha, ini jelas sekali.
Gampang kok dilihat daftar hadirnya.
Artinya klaim kubu KLB yang mengatakan bahwa kita melihat tadi pada saat proses.
Tadi penetapan sebagai ketua umum, ruangan relatif cukup ramai.
Artinya itu adalah orang-orang yang tidak memiliki.
Tidak memiliki hak suara.
Tidak memiliki hak suara.
Ini dihadirkan di situ supaya kelihatan penuh.
Jadi ini juga.
Sebenarnya saya juga kasihan lihat Pak Muldoko ini.
Saya nggak bersedia menjadi ketua umum abal-abal dari kongres abal-abal.
Tapi ya itulah terserah dia lah.
Cuma model-model macam begini tidak akan diterima.
Tentu akan kita lawan.
Tapi juga tidak akan diterima oleh publik.
Publik bisa melihat kok.
Orang-orang macam begini menggunakan kekuasaan dan uang tiba-tiba mau mencaplok.
Kepemimpinan dari partai lain.
Nah, apalagi ini orang tidak pernah masuk Demokrat.
Bukan anggota Partai Demokrat.
Setahu saya dari partai lain.
Ya, tiba-tiba jadi ketua umum.
Dia hadir di Kongres.
Peserta tidak tahu.
Bagaimana dia punya apa keringatnya terhadap Partai Demokrat?
Tapi ya begitulah kalau awal-awal. Oke.
Politik itu adalah seni kemungkinan begitu ya.
Mas Adi Pray, menarik sekali kita melihat KLB hari ini.
Bahwa penetapan Muldoko tadi via telepon begitu.
Kemudian sosok orang luar partai berkaca pada beberapa partai sebelumnya.
Ketika terjadi kisruh, dualisme atau apa pun itu dilakukan oleh pihak internal partai.
Tapi berbeda kali ini.
Ada komentar mengenai itu?
Tidak ada yang kebetulan.
Elvira.
Termasuk KLB, hadir nggak hadir, penyataan kesediaan, dan seterusnya.
Yang menarik ini Pak Muldoko ketika ditetapkan sebagai ketua umum.
Belum memberikan satu statement secara langsung yang bisa ditangkap oleh publik.
Konon statementnya itu hanya melalui telepon yang bisa disaksikan oleh orang yang hadir.
Kan orang bertanya, kalau memang serius ingin mengambil alih Partai Demokrat versi KLB,
Mestinya Pak Muldoko hadir menyampaikan visi misi dan apa yang akan dilakukan ke depan.
Minimal menunjukkan kepada yang hadir bahwa Muldoko jauh lebih baik ketimbang AHY.
Baik dari segi kinerja, popularitas, dan elektabilitasnya yang kita bisa banding bandingkan sebenarnya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya berharap betul kepada pemerintah dan DPR bahwa soal pengesahan partai politik ini nantinya bukan di Menkumham, tapi di KPU.
Ini bahaya betul kalau pengesahan partai politik sah atau tidak ikut pemilu, legalitasnya ada di Menkumham.
Sekali lagi Menkumham itu jabatan politik yang bisa tiap saat masuk angin.
Kalau di KPU atau ke Bawaslu legalitasnya boleh tidaknya ikut partai, saya kira ini relatif bisa dinetralisir.
KPU itu kolektif kolegial keputusannya sebagai penyelenggara.
Dan dia jauh lebih legitimate.
Artinya hal hal yang sifatnya partisan.
Relatif bisa dikendalikan dan bisa dikontrol oleh dewan etik.
Kalau legalitas partai politik masih bertumpu pada Menkumham, saya khawatir ke depan akan banyak partai-partai politik yang akan mudah dikudeta, di KLB.
Ataupun diakuisisi oleh pihak pihak yang memiliki syahwat kekuasaan untuk bertarung di pilpres ataupun untuk kepentingan yang lainnya.
Ini pangkal muara soal kudeta ataupun KLB.
Karena soal undang-undang pemilu, undang-undang politik kita memang tersentral di pemerintah.
Dan kita tahu bahwa segala sesuatu yang sifatnya pemerintah serba politis.
Kita harus tahu.
Dan kita juga memahami bahwa semua jabatan jabatan menteri adalah jabatan politik.
Di luar jabatan jabatan profesional tentu saja.
Semoga kasus KLB ini membuka mata DPR, membuka mata pemerintah.
Bahwa kekuasaan itu melingkar, tidak melulu di atas, tapi juga ada kesempatan di bawah.
Sampai bahwa persoalan KLB hari ini justru akan melahirkan dendam politik yang lainnya yang tidak berkesudahan.
Ingat saya, yang terjadi pada hari ini pasti sudah dicatat oleh teman teman Partai Demokrat.
Siapa aktornya, siapa dalangnya, itu pasti sudah di tracking.
Jadi ini yang saya khawatirkan bahwa dendam politik, kasus KLB yang dipaksakan.
Ataupun inkonstitusional justru melahirkan satu proses kualitas demokrasi yang jauh panggang dari api.
Ingat, indeks demokrasi kita sudah lampu kuning.
Jangan ditambah dengan persoalan persoalan yang jauh tidak lebih substansial.
Bagi kita sebagai pegiat demokrasi, bagi kita sebagai aktivis pemilu.
Tentu fenomena mengakuisisi partai politik dengan cara cara yang tidak konstitusional.
Tidak sesuai dengan ADART, bukan hanya meninggalkan luka.
Tapi juga menciderai proses demokrasi yang coba untuk kita konsolidasi lebih baik.
Muldoko adalah Kepala Staf Kepresidenan, masuk di jajaran pembantu Presiden Jokowi.
Sampai saat ini belum ada statement apa pun yang disampaikan kepada publik.
Baik itu pidato politik atau bagaimana langkah Muldoko selanjutnya.
Menurut Anda bagaimana Presiden kemungkinan bereaksi akan penetapan Muldoko ini?
Agak sulit menebak arah presiden dan pernyataan resmi dari istana.
Katakan bahwa persoalan kisruh Partai Demokrat ini murni hanya persoalan pribadi Pak Muldoko.
Publik kan tidak naif naif amat melihat persoalan ini.
Kepala KSP itu adalah orang yang setiap hari berinteraksi dengan presiden.
Cukup leluasa misalnya keluar masuk kekuasaan.
Yang ini tidak bisa dilepaskan dari sosok Pak Muldoko saat ini.
Karenanya saya kira perlu ada statement pernyataan tegas dari pemerintah bahwa.
Satu sisi Pak Muldoko ini memang bermain sendiri gitu ya.
Untuk urusan politik yang semacam ini.
Tapi pada satu yang lainnya bahwa ke depan jika ada persoalan persoalan KLB.
Yang melibatkan kepala KSP, ya itu tanggung jawab mereka.
Tapi kan pertanyaannya adalah apa mungkin publik percaya begitu rupa?
Dengan apa pernyataan semacam itu.
Kepala KSP adalah satu simbol penting dalam elemen kekuasaan politik kita saat ini.
Karenanya prinsip saya secara umum selalu mengatakan bahwa.
Siapa pun yang menjadi pejabat negara.
Membantu negara, mengabdi kepada republik ini.
Jangan pernah cawe cawe dengan urusan politik kekuasaan.
Kalau ingin cawe cawe dengan politik partisan kekuasaan.
Sebaiknya memang Legowo mengundurkan diri.
Dan lebih fokus bagaimana menghadapi pertarungan pertarungan politik.
Yang saya kira jauh lebih penting.
Ini sangat terkait dengan kredibilitas seorang pejabat negara.
Kepala DKSP yang saya yakin ke depan ini pasti akan dibully ini oleh teman teman Partai Demokrat.
Sebagai pemimpin yang abal abal, menyetujui KLB abal abal.
Padahal pada sosok Pak Muldoko melekat simbol seorang pejabat negara.
Simbol pembantu presiden, kan nggak mungkin kredibilitasnya.
Selalu dikata katain dan dibully oleh publik karena persoalan konflik politik yang tidak berkesudahan itu.
Makanya memang pemerintah dalam konteks ini perlu menyatakan sikap secara tegas.
Minimal untuk mengamputasi bahwa persoalan KLB ini memang tidak ada sama sekali urusannya dengan istana.
Itu penting dan clear.
Oke, baik. Selanjutnya saya akan bertanya mengenai posisi Pak SBY.
Tahun lalu saya pernah mewawancari Pak SBY.
Pak SBY mengatakan saya tidak ikut dalam day to day politik lagi karena sudah ada Ketum Agus Harimurti Yudhoyono di sana.
Apakah kemudian dengan adanya kejadian hari ini Pak SBY akan turun gunung?
Akan kembali aktif dan menjadi Ketua Umum Partai Demokrat.
Kita akan berbincang usai jeda, tetap bersama.
Kami di Newscast.
Saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi terkini di arena Kongres.
Saya akan update bersama dengan rekan saya Agus Supratman yang berada di lokasi.
Agus, bisa digambarkan saat ini seperti apa kondisi di arena Kongres? Apakah Moeldoko sudah tiba di lokasi?
Ya, Vira, saat ini para inisiator maupun penyelenggara KLB Partai Demokrat yang sedang menggelar kegiatan di Deli Serdang, Sumatera Utara ini.
Sedang berdiri di depan lokasi acara karena Muldoko sebagai ketua umum terpilih sebentar lagi akan sampai.
Sehingga penyambutan segera dibuat. Namun semuanya masih menunggu.
Rencananya kedatangan Muldoko pada malam ini untuk menyampaikan pidato politik pasca terpilih menjadi ketua dalam KLB Langit ini.
Tadi memang walau belum sampai, Muldoko sudah menyampaikan tiga hal kepada semua pemilih hak suara maupun penyelenggara.
Yaitu pertama, dia mempertanyakan kepada semua yang hadir.
Apakah kegiatan ini sudah sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga partai.
Kemudian juga mempertanyakan apakah semuanya memilih atas keinginan mereka atau atas desakan pihak lain.
Dan kemudian yang ketiga adalah komitmen semua yang hadir pada KLB ini untuk tetap berjiwa merah putih, mempertahankan NKRI.
Kita masih akan menunggu apa arahan ketua terpilih yang tentu saja akan dibantu tim formatur untuk dalam sepekan ini menyusun personil kepengurusan.
Yang nantinya akan diserahkan kepada Kementerian Hukum dan HAM.
Nah, di sinilah kemudian nanti akan jadi proses hukum dari kedua kubu.
Kita akan melihat sejauh mana perkembangan dari.
Nah, di dalam lokasi ini sendiri ada sejumlah tokoh yang hadir.
Ada inisiator KLB, ada Max Sopakua, dan kemudian ada Joni Allen Marbun, serta sejumlah tokoh lainnya.
Terutama tokoh tokoh petinggi partai yang sempat dipecat atau diberhentikan dari kader maupun dari pengurus partai oleh kepengurusan AHY.
Saya kembali ke Bang Andi dan Mas Adi.
Rekan kami tadi sudah menginformasikan bahwa malam ini akan ada pidato politik dari Ketua Umum KLB Demokrat versi Sumatera Utara yang baru saja terpilih petang tadi, Moeldoko.
Dan malam ini juga Pak SBY akan konvers ya, Bang Andi?
Betul. Malam ini Pak SBY akan melakukan konferensi pers karena beliau adalah ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat yang sah.
Dan tentu saja sebagai ketua majelis tinggi beliau sebenarnya tidak mau ngurusin lagi politik sehari-hari.
Tetapi karena ini menyangkut eksistensi dari Partai Demokrat. Menyambung pertanyaan saya tadi. Dan juga posisi beliau sebagai ketua Majelis Tinggi.
Karena sebuah KLB ya harus mendapatkan persetujuan dari ketua majelis tinggi.
Itu adalah sesuai dengan ADRT 2020.
Yang sampai sekarang tercantum dalam lembaran negara di Kumham.
Nah, tentu saja sebagai ketua majelis tinggi beliau perlu memberikan respons ya, untuk adanya KLB ini.
Kalau di rumah saya KLB itu adalah kangkung luar biasa.
Cuma kalau yang ini KLB awal-awal yang di Sibolangit itu.
Oke, baik. Banyak istilah setelah hari ini secara resmi disampaikan di Sibolangit.
Sekali di sosial media bagaimana mendefinisikan KLB hari ini.
Tapi tadi saya sambung ke Mas Adi.
Bagaimana kemudian sebaiknya Pak SBY melangkah bertindak selanjutnya?
Apakah penyelamat utama sebenarnya saat ini adalah ketokohan Pak SBY?
Bagi saya soal KLB di Sibolangit ini jagal politik ya.
Yang dilakukan secara terang benderang di siang hari, tak ada angin, tak ada hujan.
Ya, bagaimana yang harus dilakukan oleh Pak SBY?
Saya kira memang Pak SBY harus total football.
Macam Barcelona udah menyerang lah kira-kira begitu.
Karena bagi kita yang memahami persoalan Demokrat dari jauh.
Mungkin salah bisa dikritik Bang Andi.
Sepertinya SBY ini sudah menjadikan Demokrat itu sebagai warisan terakhirnya.
Sepanjang hidupnya ini.
Jadi siapa yang mencoba untuk mengganggu warisan terakhirnya ini pasti SBY akan turun tangan.
Publik juga masih ingat SBY ini adalah.
Seorang jenderal, seorang tentara, Adi Makayasa, dan mantan presiden dua periode.
Dan tentunya akan mempertahankan Partai Demokrat sampai titik darah penghabisan.
Dan itu pasti dilakukan ya.
Karena ini adalah perang terbuka yang secara terang benderang dilakukan oleh kubu KLB.
Yang mencoba untuk mengambil alih.
Yang mencoba untuk mengambil jantung politiknya Pak SBY sebenarnya.
Jadi Demokrat itu jangan hanya lihat ada Bang Andi, ada AHY.
Tapi di situ ruh dan denyut nadi.
Yang menjadi warisan terakhir yang dimiliki oleh Pak SBY.
Di situlah kemudian Pak SBY akan merespon secara serius sepertinya soal fenomena KLB yang terjadi pada hari ini.
Pada prinsipnya pertarungan dan konflik ini akan panjang.
Dan kalau boleh titip kepada DPR dan pemerintah.
Jangan lagi soal legalitas partai politik itu di Menkumham.
Rusak itu urusan.
Karena akan membuka begal-begal politik di masa yang akan datang.
Berikanlah legal.
Legalitas partai politik itu kepada penyelenggara pemilu, KPU dan Bawaslu.
Karena keputusannya kolektif kolegial.
Tidak ditentukan oleh seorang menteri yang didapatkan.
Melalui proses proses politik yang partisan.
Menurut Anda ini akan menjadi presiden yang sangat luar biasa bagi perkembangan ataupun pertumbuhan demokrasi di bangsa kita.
Mengingat sangat mengejutkan apa yang terjadi kudeta hari ini.
Ya cukup mengejutkan.
Kita agak sulit menemukan satu referensi politik yang punya kaidah ilmiah melihat ada pihak outsider yang mengambil alih partai politik secara paksa.
Dengan banyak dalil gitu ya.
Saya kok belum menemukan proses proses semacam ini.
Bahkan di zaman Orde Baru sekalipun ya hanya ada satu fenomena misalnya mencoba untuk meringkus partai politik yang banyak menjadi sedikit gitu ya.
Tapi tidak dalam konteks demokrasi kita yang semakin modern.
Justru pengambil alihan kekuasaan politik di partai.
Itu terjadi terang benderang.
Ini ironi sekaligus malapetaka bagi demokrasi kita.
Saya selalu mengatakan bahwa jika kita ingin jadi presiden, kenapa tidak bikin partai politik?
Kenapa harus mengganggu partai politik yang lain?
Itu jauh lebih elegan.
Dalam konteks inilah sepertinya kita semua publik harus belajar banyak kepada Amin Rais.
Sekalipun dia berbeda mazhab dengan Zulhas saat ini.
Tidak mencaplok PAN dari kepemimpinannya yang sah.
Ataupun Fahri Hamzah.
Sekalipun berbeda mazhab, disingkirkan dari jabatan politiknya di PKS.
Tidak bikin gerakan gerakan untuk mengambil alih PKS sebagai partai yang dikuasai Sohibul Iman saat itu.
Memilih membuat Partai Gelora.
Dalam konteks demokrasi ini jauh lebih elegan ketimbang mengakuisisi partai politik lain yang sudah sah, yang sudah terbangun, sudah lama.
Apalagi misalnya dalam berbagai survei yang kita lakukan.
Identitas kepartaian kita.
Lemah, Elvira. Ada sekitar
80.
Itu kan pasar yang terbuka untuk direbut.
Untuk bertanding di pemilu 2024.
Untuk bikin partai semoga besar bisa bersaing dengan yang lainnya.
Ini kan kalau model model begal politik begini kan bahaya bagi demokrasi.
Suatu saat nanti jika ada orang yang punya gairah maju pilpres.
Punya akses dan yang lainnya.
Dia bisa melakukan itu.
Tapi sekali lagi ini tidak bagus.
Tidak kondusif bagi suasana demokrasi kita ke depan.
Bang Andi, selanjutnya langkah hukum seperti apa yang akan diambil oleh Partai Demokrat?
Saya senang istilah Bung Adi ini tadi, begal politik.
Karena memang betul kalau dalam dunia bisnis namanya hostile takeover.
Jadi ini yang dilakukan dan tentu saja tidak bisa dibiarkan.
Merusak demokrasi kita.
Dalam demokrasi, partai politik itu mempunyai kedaulatannya masing-masing.
Tidak boleh diintervensi oleh pihak luar.
Kalau ada masalah dengan partai politik itu diselesaikan melalui mekanisme internal partai.
Itulah sebabnya soal pemecatan beberapa kader-kader itu yang berkhianat itu.
Bukan karena ingin KLB.
Tapi karena dia bersekongkol dengan pihak elemen.
Kekuasaan yang berada di luar partai.
Untuk mendongkel kepemimpinan saya yang ada di Partai Demokrat.
Jadi itu persoalannya.
Nah, kalau ini terus dilakukan terus terang.
Kalau ini bisa dilakukan di Partai Demokrat.
Ini juga bisa dilakukan di partai partai lain.
Karena itu mestinya teman-teman di partai lain.
Hati-hati dengan mode kayak begini.
Dengan orang-orang yang sedang berkuasa.
Lalu menggunakan kekuasaannya dan uang.
Entah dari mana uangnya itu.
Untuk melakukan hostile takeover.
Membegal partai orang lain.
Nah, tapi tentu saja.
Kita kan tidak tidur di sini ini.
Kita juga melawan.
Dan tentu saja mudah-mudahan.
Betul kata Bung Adi.
Teman-teman di Kumham ini tetap terjaga integritasnya.
Dan bisa melihat dengan jernih.
Syarat-syarat untuk melakukan KLB dipenuhi apa tidak.
Dalam konteks keseluruhan.
Apa ide Bung Adi tadi mengatakan bahwa.
Sebaiknya pengesahan partai politik itu di KPU.
Saya rasa ini perlu dipikirkan dengan baik.
Saya setuju pada dasarnya.
Jangan sampai dijadikan alat.
Bargaining position kepada partai-partai.
Tentang nanti disahkan atau tidak disahkan dan sebagainya.
Dalam konteks ini.
Juga verifikasi yang harus dilakukan.
Harus dilakukan dengan seksama.
Jangan salah inilah.
Kayak sebenarnya Pak Muldoko ini betul-betul.
Namanya masih mau menggunakan hal-hal sebegini.
Untuk kepentingan dia.
Sampaikan kepada kita. Untuk.
Dia menjadi calon presiden di 2024. Waktu kita sudah.
Waktu kita sudah habis, sayang sekali.
Hingga akhir diskusi ini.
Kita tidak bisa menghadirkan perwakilan.
Yang sebelumnya sudah menyatakan akan hadir.
Dalam diskusi malam hari ini.
Terima kasih tapi Bang Andi, Mas Adi.
Kita tunggu nanti pernyataan politik dari Pak SBY.
Dan juga Pak Muldoko.
juga pak muldoko yang
Kabarnya juga akan menyampaikan pidato politik.
Malam ini setelah terpilih menjadi
Ketua Umum versi KLB.
Sumatera Utara. Terima kasih.
Perbincangan kita malam hari ini.